Terus bagaimana ini?
Ayo kita kejar.
Dia lari ke sana.
Ayo kita kejar.
Ke mana bocah itu?
Hilangnya cepat sekali.
Dia pasti berada di sekitar sini.
Kita harus dapatkan dia.
Perkampungan sudah terbakar.
Apa yang sudah terjadi?
Aku harus segera cari tahu.
Kalian dasar orang-orang tak tahu diuntung.
Raden Wistapati sudah memberikan kehidupan kalian yang layak.
Tapi apa yang kalian lakukan?
Kalian berani mengkhianati dia.
Ini pembalasan untuk kalian.
Itu si penopeng.
Akhirnya kau akan datang.
Suatu kehormatan buat hamba.
Jika hamba bisa memenggal kepalanya.
Dan membawanya kepada
Thank you.
Mereka terus mengejarku.
Terus bagaimana ini?
terus bagaimana ini
ada di sana
Ayo kita kejar.
Hilangnya cepat sekali.
Dia pasti berada di sekitaran sini.
Kita harus dapatkan dia.
Para prajurit itu tidak menemukan aku.
Ini dia bocah nakalnya.
Ada di sini.
Rasakan aja sapi.
Sakti sekali orang bertopeng itu.
Siapakah dia sebenarnya?
Dia pasti diutus para dewa.
Untuk jadi penolong kita.
Dialah dewa penolong kita.
Bedebah ini memiliki ilmu yang sangat tinggi.
Dia dapat memadamkan api.
Dalam waktu yang singkat.
Kau pikir dengan ilmumu itu
Kau bisa mengalahkanku.
Aku akan membinasakanmu di tanganku.
Hanya seorang pengecut yang menggunakan senjata, sedangkan lawannya menggunakan tangan kosong.
Penyembah! Kau benar-benar ingin mati.
Akulah lawanmu. Hadapi aku.
Wistapati. Dah!
Lepaskan Yunda. Teganya kau melakukan semua ini pada putraku Walangsungsang.
Apa salahku, Rai?
Yunda, aku mohon ampun, Yunda.
Yunda, Yunda, aku mohon ampuni aku.
Aku benar-benar menyesal.
Aku mengakui semua kesalahanku, Yunda.
Jangan hukum mati aku mohon.
Aku tidak mau mati, Yunda.
Bagaimana aku bisa memaafkan?
Orang yang sudah membunuh putraku Walangsungsang.
Kau harus diberi hukuman atas semua kesalahanmu.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa.
Tidak, aku tidak mau mati. Aku mohon, Yunda.
Jangan. Ampuni aku, Yunda.